Berisik banget orang lagi tidur ah.
Nggak tahu apa Nyonya lagi tidur.
Sadar diri lu.
Kan lo yang pembantu.
Eh, lu jangan pakai alasan ya.
Dasar lu pembantu ganjen.
Oh, ya enggak aja.
Ngigo di sini rumah kebanyakan setan kali ya.
Elur tuh satenya.
Bilang aja, ke mana mesti dipijit. Aduh, Mong, enak ya Mong ya? Aduh, jangan keras-keras dong.
Ganteng kan? Iya.
Ini pegel Pak Mari nih.
Nih. Au, aduh, aduh, aduh.
Lulusan Raja Mesir.
Bagian ngipasin. Ya kan, Bayu? Ini pijitannya enak kagak?
Kita harus bertahan.
Iya nih, Kong, ini gue juga udah kagak.
Tahan ini masalah.
Bener sama orang nih.
Apa gue gibeng aja?
Kagak bisa begini caranya nih.
Terpandang di sini kagak di.
Panggil pedih mah. Gitu.
ya udah pak kata lo dah
ya udah gak apa apa
Dah, pakai dah.
itu dia mandi sendiri pak
Terharu sama warga ente nih.
Udah pada mau berbaik-baik hati mana?
Tahu dia tuh.
Itu dia, Pak Gontor.
Semua warga di Gang Dangdut ini.
Tidak mau kehilangan rumahnya.
Mereka tidak tahu mau ke mana.
Kalau digusur dari sini.
Ya udah deh.
Karena aneh merasa seneng.
Ane kasih keringanan.
Haji, kasih keringanan.
Aneh nggak bakal.
Gusur kampung ente.

Jangankan Sarulkan, Sarmedi masih saya bawa di sini.
Gua kepret. Ya udah cepetan mandi dah. Ya.
Jangan, Pak. Nggak mau jadi gembel, Pak. Gembel mata lu. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah.
Dilihat. Ya Allah, Pak, saya ngimpi orang jelek. Lu ngimpi orang jelek jangan ke gua.
Ella ngimpi orang jelek.
Ternyata ada orang jelek.
Ternyata ada orang ganteng gitu ngapa?
Pesan dari Om Ganteng.
Sebelum lu tidur.
Setelah lu baca doa.
Mudah-mudahan lu bakal dapet mimpi indah.
Ya Allah, ya Tuhan.
Udah. Pertebalkanlah keimanan saya.

Pantes lu kagak betah di sini.
Tapi kagak ada nyamuk.
Bajakan emang boleh kaset apa?
Bilangnya kebelet pipis malah ngendok di sini.
Ya elah, Ma, emang boleh saya soang apa, Ma?
Ah, tadi si Ella ngigo, mah.
Ya Allah, ada apaan sih?
Berisik banget orang lagi tidur.
Nggak tahu apa Nyonya lagi tidur.
Sadar diri lu.
Kan lo yang pembantu.
Eh, lu jangan pakai alasan ya.
Dasar lu pembantu ganjen.
Oh, ya enggak aja.
Kalau mau tidur, tidur aja.
Ngigo di sini rumah kebanyakan setan kali ya.
Telur tuh satenya.
Jadi gimana nih, Kong?
Kita kan gak mungkin ngedatengin Sahrukan kemari kan?
Makanya bingung banget.
Lagian ya, entuh Shah Rukh Khan Salman Khan di Topal.
Tuh Amir Adil ya.
Permintaannya aneh-aneh aja.
Iya, mintanya gampangan kek.
Meggy Z kayak Rhoma Irama kayak.
Itu kan lebih ganteng.
Ya, tapi sebenarnya Jejen bener juga sih.
Emang susah banget ya.
Sesungguhnya Allah akan menyayangi.
Makanya dikasih jalan sama Allah.
Daripada kita puyeng-puyeng kagak puguh lagu.
Mikirin si Sarukan datang ke dagang dangdut.
Cari aja orang di kampung kita yang.
Kita nyebar semua.
Lu perhatiin dari jauh.
Ada yang mirip.
Di sini udah ada, Kong.
Kita bukan Sarulkan.
Jauh dia mah.
Sebar aja kita.
Gimana kalau aku punya ide?
Sekarang kita mendingan
Cari yang
Udah.
Nah.

Jualan nih. Sepi.
Pada mabok kali ya? Lu mau operasi gua? Saya aku mau operasi. Operasi.
Siapa yang mau ngoperasi?
Mutilasi kagak, bukan.
Terus mau ngapain?
Ayo mau minta bantu sama abang.
Nih, mau nggak jadi Shah Rukh Khan?
Kepala lu borokan tuh.
Kucok kucok gitu. Aco aco aco aco aco. Oh, Ya udah. Joget.
Sembarang. Yuk, yuk, yuk. Ini.
Tutup aja, tutup, tutup.
Pak Gontor, ayo udah nemuin Sarukan.